Dan berikutnya untuk mengetahui bagaimana perkembangan terkini di Istana Negara,
Pasca konferensi pers yang digelar oleh Mensesneg beberapa waktu lalu.
Kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, yaitu ada Nesya Megawati. Nesya.
Mohon maaf sebelum kita bergabung dengan Nesya, produser lapangan CNN Indonesia di Istana Negara, kita akan bergabung.
Bapak, beberapa waktu lalu baru saja Menteri Sekretaris.
Negara sudah menyampaikan bagaimana perkembangan terkait dengan isu kewarganegaraan ganda.
Yang menimpa Menteri SDM yaitu Archandra Tahar.
Presiden juga sudah memutuskan secara resmi untuk memberhentikan Archandra Tahar.
Dan sambil menunggu Menteri SDM yang baru, kemudian beliau juga menunjuk Luhut Binsar Panjaitan.
Saya minta pendapat Anda terkait dengan isu pemberhentian ini.
Baru beberapa waktu diangkat kemudian langsung diberhentikan?
Ya, begini ya Mbak ya.
Tentu di dalam menyusun kabinet, terutama sekarang ini.
Kesulitan Presiden Jokowi adalah mendengarkan suara orang-orang di sekitar Pak Presiden Jokowi itu sendiri.
Karena suara-suara itu sebetulnya tidak suara-suara yang semua itu orientasinya kepada bagaimana.
Memilih seorang anggota kabinet yang mempunyai kompetensi.
Dan kemudian bisa mengambil kebijakan.
Untuk mewujudkan kesejahteraan masyarakat, tetapi juga pertarungan kepentingan luar biasa.
Terus faktor-faktor ini menurut saya yang memang menyulitkan Pak Jokowi.
Kecuali dia juga harus bisa memilih orang yang memang kompeten.
Tetapi juga bagaimana menampung pertarungan kepentingan yang ada di sekitar Presiden Jokowi sekarang ini.
Tentu tadi juga terungkap di mana di CNN Indonesia saya lihat wawancara Mas Faisal Basri.
Segala macam dan Pak Hikmanto yang memang ada urusan.
Urusan dengan urusan Maharsila dan lain sebagainya.
Jadi saya kira detailnya isu-isu ini juga sudah tersebar di berbagai masa, di berbagai media.
Nah, kedua juga memang kesulitan lain adalah bahwa memang para petugas-petugas menteri-menteri.
Yang membidangi mengenai masalah-masalah mungkin apa masalah-masalah administrasi.
Kadang-kadang juga terdadak dengan putusan-putusan yang begitu cepat.
Ya, begitu cepat sehingga kemudian tidak
Sempat untuk melakukan suatu check.

Ya, apalagi sebetulnya memang.
Apa itu menteri sendiri Mas Archandra ini memang sebaiknya sejak awal sudah membuka diri bahwa.
Bahwa yang bersangkutan adalah memang mempunyai histori kewarganegaraan seperti ini.
Mungkin seperti itu.
Nah, tapi andai kata memang kemudian juga memang tercium memang ada isu-isu seperti itu.
Memang mungkin juga ada kepentingan lain yang menumpang.
Sehingga kemudian bisa juga membuat ini.
Isu kewarganegaraan seorang menteri ini menjadi lebih ribut.
Sebetulnya sudah didasari atas kepentingan-kepentingan yang saya.
Kepentingan-kepentingan yang sangat sangat spesifik dan subjektif.
Pak Kristiadi.
Sempat tadi saya konfirmasi di wawancara Mas Basri di CNN tadi.
Oke, Pak Kristiadi, menarik saya menyerap kalimat-kalimat pertama dari Anda.
Anda tadi sempat menyampaikan.
Bahwa sepertinya agak kesulitan bagi presiden pada awalnya untuk bisa mengetahui suara-suara dari sekitarnya. Iya.
Apakah ini menurut Anda sebelumnya ini kan sesuatu yang sangat krusial, sebenarnya penting kan?
Dan sangat ini sangat begini loh.
Syarat seorang menteri haruslah warga negara Indonesia.
Artinya apakah sebelumnya Presiden tentunya memiliki tim begitu untuk kemudian melakukan perekrutan menteri yang baru.
Terkait dengan reshuffle kemarin, tidak mengetahui tentang perihal.
Atau apa ya, status kewarganegaraan ganda begitu yang menimpa.
Presiden ini tidak begitu.
Begini, presiden ini saya kira sekarang juga mencoba melakukan manajemen pertarungan kepentingan yang dahsyat di dalam kabinet ini sendiri sebetulnya.
Pertarungan kepentingan yang kepentingan itu bisa bobotnya lebih besar untuk urusan-urusan subjektif daripada kepentingan-kepentingan yang untuk publik.
Mungkin sangat sedikit menteri-menteri di sekitar Pak Jokowi yang memang yang kepentingannya itu tidak terlalu besar atau bahkan sangat minimum ya.
Seperti Menteri Sekretaris Negara, Menteri lalu Kepala apa itu staf Presiden.
Dan mungkin juga pada tingkat tertentu mungkin Menteri Agama ya tidak terlalu banyak kepentingan-kepentingan transaksi, kepentingan-kepentingan transaksinya.
Tapi yang bermain juga ya sangat banyak.
Ya sangat banyak dan itu sudah terbuka kepada publik.
Bagaimana sebenarnya pertarungan.
Pertukaran kepentingan mereka ini juga bisa menggolkan orang-orang yang dianggap bisa menjadi apa?
Orang-orang yang bisa menjadi eksekutor daripada kepentingan-kepentingan mereka ini.
Ini memang saya kira memang konteks politik kita situasinya seperti ini.
Karena juga lembaga-lembaga politik kita ini lemah kan.
Lemah dalam arti apa?
Dalam arti kata memang partai-partainya juga partai-partai seperti itu ya.
Partai-partai yang tidak ada, yang sangat kecil sekali, hampir absen.
Sesuatu.
Yang bisa menghargai misalnya apa itu hal-hal yang sebetulnya baik.
Untuk kepentingan orang banyak, tetapi selalu dicari-cari saja ada aja unsur-unsur dari partai yang selalu bisa mengganggu.
Ya, membuat kisruh karena kepentingan-kepentingan subjektifnya terhadap jalannya pemerintahan ini.
Ini kan baru saja mau terkonsolidasi.
Pak Jokowi secara formal beberapa partai sudah mau mendukung.
Tetapi kan pertarungan kepentingan belum habis di situ.
Masih begitu banyak dan sangat kompleks.
Dan kadang-kadang memang berubah-ubah.
Petanya ini tergantung kepentingan-kepentingan mereka ini.
Ini yang saya kira memang kita masih akan menapak lagi bahwa sistem pemerintahan kita ini memang harus ada penguatan-penguatan lembaga.
Entah itu DPR-nya, itu partainya, entah itu pemerintahnya sendiri, ya kan.
Dan juga lembaga-lembaga yang lain.
Memang kita agenda kita masih besar sekali.
Dan yang dihadapi Pak Jokowi itu memang suatu apa?
Warisan yang memang sangat berat bagi siapa pun yang menjadi presiden Republik sekarang ini.
Oke, Pak Kristiadi, terkait dengan pemberhentian secara resmi Archandra Thar sebagai Menteri ESDM.
Ini sekaligus bisa jadi menurunkan bagaimana ya tingkat kepercayaan masyarakat terhadap Presiden Jokowi.
Beginilah, jadi ini juga tentu beginilah.
Tentu masyarakat merasa, wah kok begini ya.
Kok seakan-akan pemerintah yang tergesa-gesa.
Grusa-grusu, ya kan.
Juga orang sudah mulai membicarakan mengenai misalnya pergantian-pergantian kabinet itu tentu ada yang dinilai sangat baik.
Ada Bu Sri Mulyani, tetapi ada juga menteri yang tiba-tiba membuat suatu kebijakan yang sudah bikin heboh, ya kan?
Supaya orang anak sekolah 24 apa sehari penuh sekolah dan sebagainya yang belum pernah kemudian disampaikan secara sistematis.
Sehingga bikin gaduh masyarakat dan sebagainya.
Jadi ini menurut saya memang apa.
Presiden sekarang betul-betul kekurangan orang ya yang bisa dipercaya, dalam arti bahwa orang-orang itu kalau ada kata mempunyai kepentingan-kepentingan subjektif.
Itu kepentingan subjektifnya itu mesti harusnya di bawah kepentingan-kepentingan yang lebih luas.
Tapi kalau sekarang nampaknya rasanya nggak begitu.
Semua ribut, saling sikut ya, kalau perlu juga apa itu saling tuduh di publik dan sebagainya.
Ya, dan ini semakin sebetulnya.
Apa tuh yang sangat dirugikan adalah masyarakat itu sendiri.
Terus pembenahan-pembenahan di mana di pemerintahan yang sudah juga sebetulnya ada kemajuan beberapa hal.
Dan Pak Jokowi juga masih mendapatkan kepercayaan meskipun sebagai masyarakat juga merasakan ketidakpuasan di berbagai hal.
Tetapi tingkat kepatuhan masih tinggi.
Nah, mudah-mudahan untuk selanjutnya Pak Presiden Jokowi ini bisa merawat juga harapan masyarakat, merawat kepercayaan.
Dengan suatu kebijakan-kebijakan yang tidak dirasakan terlalu apa terlalu.
pak chris yadi
Pak Kristiadi. Grusa-grusu.
Misalnya soal menteri atau ya menteri yang perhubungan yang baru.
Yang kemudian dengan gagah berani meresmikan apa itu Terminal.
Terminal 3 yang hampir yang apa harganya 7 triliun, 8 triliun bisa kebanjiran dari dalam tuh gila nggak?
Nah, inilah yang sebetulnya apa tidak ada semacam apa itu.
Helikopter view, pandangan ke atas yang betul-betul juga bisa dijadikan payung untuk bisa dieksekusi dengan akurat.
Perlu orang-orang yang memang betul-betul apa itu orang yang memang mengerti wawasan tapi juga bisa mempunyai managerial skill yang cukup itu loh.
Pak Kristiadi, saya menangkap kurang lebih kalau mungkin bahasanya Presiden Jokowi.
Agak seperti gerasak gerusuk begitu, khususnya dalam.
Bukan gerasa gerusuk. Grusa gerusu itu agak tergesa-gesa itu.
Tergesa-gesa, putusan tergesa-gesa.
Memang dia cepat ingin menghasilkan.
Tetapi bagi saya juga tentu ingin cepat menghasilkan itu ya tidak mungkin sekali menghasilkan sesuatu yang cepat kemudian diakui oleh semua.
Instan begitulah ya, kurang lebih ya.
Memilih menteri-menteri yang tidak cuma asal bapak senang, asal bapak tertawa.
Asal Bapak tersanjung ya.
Pak Kristiadi, terakhir terkait dengan keputusan resmi pemberhentian Archandra Thar, Anda melihat ada sesuatu yang agak sedikit beda.
Mungkin ketika konferensi pers yang baru saja digelar beberapa waktu lalu di Istana Negara disampaikan oleh langsung oleh Mensesneg begitu, bukan dengan Presiden Jokowi sendiri?
Oh ya, saya kira itu kan tentu cukup tugas Pak Mensesneg lah, yang saya kira juga beliau yang memang apa.
Bertugas untuk menyiapkan detail-detailnya soal menteri dan sebagainya.
Tapi memang juga tidak bisa dihindari, tidak memungkinkan juga apa itu Menteri Mensesneg bisa mengetahui sebegitu detail.
Ya, itu kan juga sebetulnya dalam soal-soal kabinet itu juga mengandalkan credibility daripada calonnya.
Sehingga kalau calonnya itu bisa seperti ada persoalan, ya bilang saja sama presiden, Pak Presiden, satu urusan saya seperti ini loh, masih ada kasus saya ini.
Nah, mohon dipertimbangkan dulu kan begitu mestinya.
Tapi tiba-tiba dia juga lalu kemudian tahu lah apakah ada yang menyetop proses pengusutan ini atau ada yang memang memblokade proses kontroversi ini ya.
Tapi kalau cuma kemudian juga saya tidak setuju menyalahkan Menteri Mensesneg juga tidak mungkin.
Ya, karena semua proses-proses rekrutmen ini tentu juga sebetulnya mempertimbangkan kredibility dari yang bersangkutan.

oke artinya dia juga bisa secara elegan mengakui kalau masih ada hal hal yang apa hal hal yang memang bisa dihukum

ya karena semua proses regroupment ini tentu juga sebetulnya mempertimbangkan credibility dari yang bersangkutan
Berakibat kepada reputasi pemerintah yang sedang dibangun kredibilitinya untuk bisa efektif ini kemudian apa tuh digrogoti kan begitu.
Oke, baik, terima kasih Pak J. Kristiadi telah bergabung dengan kami CNN Indonesia Breaking News malam hari ini.
Itu tadi kita dengarkan bagaimana Jack Kristiadi, salah seorang pengamat politik, bergabung dengan World Now malam hari ini.
Dan berikutnya untuk mengetahui bagaimana perkembangan terkini terkait dengan pemberhentian.
Menteri SDM Archandra Tahar secara resmi dari Istana Negara, Jakarta.
Kami juga telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Nesya Megawati.
Indonesia. Selamat malam.
Apa yang bisa Anda sampaikan setelah jalannya konferensi pers yang digelar oleh Mensesneg beberapa waktu lalu?
Kalau kita simak cukup singkat penjelasan dari Mensesnek.
Ya, baik, benar. Selamat malam Fani, bahwa memang setelah Mensesneg dan juga juru bicaranya Johan Budi telah meninggalkan lokasi konferensi pers.
Memang kami menanyakan secara lebih detail mengapa alasan Presiden Joko Widodo mengenai pemberhentian dari Menteri SDM.
Archandra Thahar yang baru sekitar 19 hari menjabat sebagai Menteri ESDM.
Tidak ada jawaban yang lebih konkret mengenai ataupun spesifik kenapa alasan dan juga termasuk apakah memang pemerintah dalam artian ini.
Kecolongan mengenai proses administrasi ataupun proses seleksi.
Pada saat menunjuk Archandra Thar sebagai Menteri SDM pada saat menggantikan Sudirman Said pada saat reshuffle kabinet kedua pada beberapa waktu yang lalu.
Tadi Mensesneg kami terus tanyakan apa alasannya secara jelas, apakah memang ini desakan publik dan bagaimana proses, apakah memang pemerintah kecolongan.
Tetapi memang Mensesneg Pratikno tidak menjelaskan secara gamblang bagaimana ataupun pertanyaan-pertanyaan yang kemudian timbul setelah pemberhentian dari Archandra Thar sebagai Menteri ESDM.
Yang digantikan oleh.
Luhut Binsar Panjaitan yang sebagai pelaksana tugas.
Di mana memang tadi apa yang disampaikan oleh Pratikno bahwa per malam ini keputusannya dan kalau saya bisa bicarakan mengenai proses.
Prosesnya mungkin sudah kita tahu bersama bahwa Fani sudah dipanggil beberapa kali Archandra Thar ke istana untuk dimintai konfirmasi.
Dan tadi sore pun juga telah diadakan rapat bahwa tadi menurut dari Johan Budi bahwa Archandra Thar sudah bertemu dengan Presiden.
Tapi apakah memang Presiden menyampaikan langsung atau apakah pemberhentian dari Archandra Thar merupakan inisiatif langsung
Dari yang bersangkutan ataupun memang presiden yang mengambil langkah secara tegas memberhentikan.
Hal ini pun juga tidak bisa dijawab secara gamblang dari pihak istana mengenai pemberhentian dari Archandra Thar.
Yang diketahui bahwa beberapa akhir ini isunya menjadi berkembang ketika ada dui ataupun dua kewarganegaraan.
Memang pada waktu Sabtu lalu pada saat pembukaan Jambore Nasional.
Pratikno mengatakan bahwa Archandra Thar memang memiliki green card.
Dan juga memang meskipun pada saat itu tidak ada.
Pernyataan yang memang benar-benar tegas. Kalau saya bahasanya Fani selalu membulat jawaban-jawabannya dan tidak tegas.
Dan ditegaskan bahwa dan pertanyaan-pertanyaan tersebut selalu timbul.
Dan hari ini atau malam ini diputuskan bahwa Archandra Thahar tidak lagi menjabat sebagai Menteri ESDM.
Mengenai pertanyaan yang berikutnya, apakah memang nantinya pemerintah akan ada proses seleksi?
Apakah akan melibatkan pihak tertentu misalnya BIN ataupun Kemenkumham untuk tidak lagi kecolongan terhadap kasus ini.
Ini memang pemerintah sejauh ini.
Belum bisa memberikan kepastian secara pasti.
Dan tentunya belum bisa dipastikan kapan atau siapa yang akan menjabat Menteri ESDM menggantikan dari Archandra Thar.
Nesya, terlepas dari desakan publik,
Kalau saya tangkap dari jawaban Anda memang agak sedikit masih mengawang.
Begitu, apakah memang ini resmi memang satu pihak diputuskan oleh presiden?
Ataukah memang Archandra Thahar sendiri yang mengundurkan diri?
Namun kalau kita lihat sebelumnya Menkumham misalnya juga sudah memberikan pernyataan bahwa yang bersangkutan, artinya Archandra Thar, memiliki dua paspor Indonesia dan juga Amerika.
Apakah ada informasi lebih yang mungkin Anda dapatkan usai konferensi pers yang digelar di Istana Negara terkait apakah memang isu tersebut benar atau tidak?
Iya, benar sekali.
Ketika misalnya tadi saya mencoba konfirmasi, apakah memang benar seorang Archandra Thar memiliki dua paspor?
Apakah memiliki paspor Indonesia ataupun paspor Amerika.
Ataupun memang hanya sekedar memiliki green card ataupun kartu hijau bisa atau bisa living atau tinggal di Amerika.
Hal ini pun juga tidak bisa dijawab secara gamblang oleh Mensesneg Pratikno dan juga juru bicara Presiden yakni Johan Budi.
Apakah status dari Archandra apakah memang benar memiliki dua kewarganegaraan.
Dan tetapi memang sejauh ini memang informasi.
Ataupun pihak istana masih nampaknya masih ingin meredam dulu.
Fani belum tidak mau gegabah ataupun tidak mau ceroboh mengenai jawaban-jawaban yang kemudian ataupun pertanyaan-pertanyaan yang timbul setelah pemberhentian.
Ataupun memang sebenarnya pertanyaannya sudah sejak beberapa hari yang lalu ketika isu dari Archandra Thar pun menguak.
Ataupun adanya isu bahwa seorang Archandra Thar memiliki dua kewarganegaraan.
Meskipun tadi pagi kami mendapatkan rilis dari pihak tim komunikasi presiden.
Mengenai semacam pembelaan ataupun semacam pengertian atau bahwa Archandra Thar ada memiliki green card ataupun tidak memiliki dua warga negara.
Tetapi hal itu pun akhirnya terpatahkan ketika hari ini ataupun malam ini Presiden Joko Widodo memutuskan atau memberhentikan dari Archandra Thar sebagai Menteri ESDM.
Tapi sekali lagi Fani, apakah Archandra Thar memang benar memiliki dua kewarganegaraan sejauh ini dari pihak istana belum mau mengungkapkan secara lebih jelas dan juga secara lebih konkret. Fani.
Oke, untuk selanjutnya, untuk sementara Luhut Binsar Panjaitan kemudian ditunjuk sebagai PLT Menteri SDM menggantikan Archandra Thar.
Apakah Anda juga memiliki informasi lebih lanjut terkait mungkin siapa yang akan mengisi pos atau posisi Menteri SDM ke depannya nanti?
Apakah mungkin saja dengan kasus yang terjadi terhadap Archandra Thar ini akan seperti apa ya, membuat pemerintah khususnya presiden agak jauh lebih berhati-hati begitu?
Tentunya pasti akan lebih berhati-hati setelah proses, kalau bisa dibilang ini adalah sebagai ini baru pertama kali, Fani, bahwa adanya pemerintah pada saat seleksi ataupun administrasi kemarin bisa dikatakan bahwa kebobolan.
Walaupun memang pemerintah atau istana tidak mengatakan bahwa pemerintah tidak kebobolan ataupun tidak kecolongan terhadap proses seleksi tersebut.
Tetapi bahwa kalau misalnya kita lihat akhirnya Archandra Thar digantikan oleh Luhut Binsar Panjaitan.
Yang bisa kita tarik di sini adalah pada saat proses reshuffle kemarin.
Bahwa memang ada beberapa orang yang kalau kita melihat dari postur dari kabinet sendiri, memang Presiden Joko Widodo sebagai presiden ataupun wakil presiden Yusuf Kalla tidak bisa berdiri sendiri.
Misalnya tentu saja ada orang-orang seperti misalnya orang dari partai politik, ada juga orang-orang yang faktor kedekatan dengan Luhut Binsar Panjaitan juga dan juga dari Yusuf Kalla.
Yang menariknya di sini adalah kalau misalnya kami mendapatkan informasi bahwa memang Archandra Thar di luar sana memang secara langsung ataupun.
Ditunjuk ataupun pihak Luhut Binsar Panjaitan lah yang mengajukan nama Archandra Thar menjadi sebagai Menteri SDM.
Itulah mungkin kenapa akhirnya posisi Menteri SDM saat ini ditunjuk oleh Luhut Binsar Panjaitan ataupun isi oleh Luhut Binsar Panjaitan sebagai pelaksana tugas.
Sampai kapan atau siapa ataupun orangnya siapa, Fani, belum bisa dipastikan karena sejauh ini proses masih berlangsung.
Dan tentunya kita akan melihat bagaimana proses ke depan. Tentunya.
Kejadian ini bisa mencoreng bagaimana proses ini pertama kali dan tampaknya pasti pemerintah akan lebih berhati-hati pada proses seleksi dan juga pada saat proses administrasi. Fani.
Jangan sampai kecolongan untuk kedua kalinya begitu.
Terima kasih Nesya Megawati melaporkan langsung dari Istana Negara.
Selanjutnya saya ajak Anda untuk bergabung ini dengan pakar hukum tata negara yaitu Bapak Harjono.
Pak Harjono, selamat malam.
Pak Harjono, saya minta tanggapan Anda terlebih dahulu.
Diberhentikannya Archandra Thar di posisinya sebagai Menteri SDM.
Ya, saya kira itu putusan politik yang mesti harus diambil presiden ya.
Karena ada persoalan-persoalan.
Pertama adalah ya kita harus akui bahwa itu adalah kekurangan informasi.
Saya tidak tahu siapa yang seharusnya bertanggung jawab di dalam pemerintahan.
Dan kedua juga ini terus terang mestinya juga menteri yang bersangkutan.
Memberitahu persoalan persoalan yang dia sudah lakukan.
Kalau dua hal itu ada, Presiden akan sangat hati-hati.
Kalau itu diinformasikan sebelumnya.
Oke, Pak Harjono, kita tahu salah satu syarat mutlak begitu untuk menjadi seorang menteri di Indonesia adalah
Ia tentunya harus merupakan warga negara Indonesia, itu merupakan syarat mutlak.
Namun menurut Anda kalau kita lihat ini kan begitu krusial masalah ini.
Ketika seorang menteri diterpa isu kewarganegaraan ganda.
Apa yang Anda lihat ketika proses menuju pemilihan seorang menteri itu kan merupakan proses yang panjang.
Ada history, ada background yang harus dicek terlebih dahulu tentunya oleh Presiden Joko Widodo.
Iya, kalau presiden sendiri yang ngecek ya tentunya tidak kan.
Tapi saya kira Presiden bertikat baik ya.
Itikat baiknya kalau kelihatannya orang Indonesia.
Dan sementara itu tidak ada informasi bahwa dia bukan WNI.
Lalu keinginan untuk kapan saja memanggil kapan saja pilihan-pilihan warga negara yang di luar negeri yang bisa membantu, itu etikatnya baik saja.
Nggak ada, nggak etikat baik untuk itu.
Hanya persoalannya adalah pada saat Pak Jokowi, Pak Presiden ini mengangkat, itu nggak ada informasi masuk gitu ya tentang siapa dia.
Dan kemudian ya calon menterinya dulu sendiri waktu itu.
Juga tidak secara fair memberitahukan bahwa dia ada masalah itu.
Mungkin ada satu anggapan ya.
Kan kalau kita ikuti media sosial, si Pak Menteri ini pernah bersumpah untuk jadi warga negara Amerika kan begitu kan.
Jadi dengan sistem kita, sebenarnya begitu dia bersumpah, meskipun itu tidak dicabut paspornya, otomatis mestinya dia kehilangan.
Karena kita tidak mengenal dwi kewarganegaraan.
Kecuali yang menyangkut persoalan anak yang akan ikut paskibraka.
Itu kan memang posisinya in between.
Itu diberi apa?
Kebebasan nanti kalau sudah umur 18.
Itu mungkin saja.
Tapi dalam soal ini jelas.
Persoalan kemudian pernah mengajukan kembali.
Ini kan pernah mengajukan kembali.
Ini kan ada tata urutannya, tidak ujuk-ujuk.
Kemudian pernah mengajukan lalu dia mendapatkan kewarganegaraan Indonesia kembali.
Dan sebetulnya persoalan imigrasi ini termasuk seperti ini, mendapatkan kewargaan dan tidak.
Ini sebetulnya kewenangan presiden mutlak itu sebetulnya.
Ya, sekali lagi, karena Presiden juga ingin mengikuti ketentuan-ketentuan peraturan perundangan, beliau.
Lalu juga mempertimbangkan secara politik untuk membersihkan dengan hormat.
Karena begini, kalau kita ikuti PP-nya sendiri kan yang memberi meloloskan permohonan untuk menjadi warga negara Indonesia lagi.
Itu kan presiden.
Nggak ada instansi lain.
Ya, kalau presiden, berarti presiden mempunyai kewenangan atributif untuk menyatakan seperti itu.
Artinya menolak atau menerima itu kewenangan presiden.
Dan lagi umpamanya kalau ada pewarganegaraan kembali, presiden bisa menolaknya atas pertimbangan-pertimbangan background.
Atau catatan-catatan yang bersangkutan pada saat dia meninggalkan warga Indonesia.
Jadi tidak automatically.
Dan itu semua ada di presiden.
Ini yang kita harus pahami tentang kewarganegaraan.
Oke, terakhir Pak Harjono, ini terkait kalau kita lihat bagaimana terkait dengan salah satunya kredibilitas dari Presiden Joko Widodo.
Dalam penunjukan atau pemilihan seorang menteri di kabinetnya.
Terlepas ini dari desakan masyarakat atau tidak, namun isu kewarganegaraan ganda ini telah berkembang beberapa hari belakangan di media dan juga masyarakat.
Nah, Anda melihat ini akan dampaknya ke depannya seperti apa?
Kita secara langsung atau tidak langsung juga pasti tingkat kepercayaan masyarakat terhadap presiden ini agak sedikit turun.
Nantinya akan sedikit berkurang karena ini merupakan kasus pertama yang pernah terjadi mungkin sepanjang sejarah Indonesia.
Ada seorang menteri kemudian yang baru ditunjuk kemudian diberhentikan lagi karena memiliki dua kewarganegaraan begitu.
Saya kira kredibilitasnya tidak jadi masalah.
Kalau kemudian diteruskan, kemudian wacana ini kemudian muncul terus, itu juga menjadi persoalan kan.
Kemudian orang menanyakan, ini sudah jelas belum warga negara Indonesia kok diteruskan, ini malah jadi persoalan.
Kalau seperti ini saya kira sudah tepat juga.
Nggak ada persoalan.
Maka saya katakan dari awal, tentu presiden mempunyai etikat baik di dalam memilih menteri itu.
Persoalannya adalah pada saat kemudian menteri itu mau diangkat, ini informasi-informasi tentang siapa dia itu nggak lengkap.
Dan nggak lengkapnya nih.
Karena apa? Kita juga tidak tahu kan.
Dan lagi si yang diangkat pun juga tidak menjelaskan secara gamblang sebenarnya statusnya dia gimana kan gitu.
Oleh karena itu bukan kesalahan Jokowi saya kira.
Ini adalah prosedur.
Tentang persoalan begini, that's a human.
Error, nggak ada jadi masalah.
Baik, terima kasih Pak Harjono atas waktunya bergabung di Breaking News CNN Indonesia malam hari ini.
Itu tadi pakar hukum tata negara Harjono.
Berikutnya beberapa saat.
Lalu beberapa waktu lalu Menteri Sekretaris Negara Pratikno juga sudah menggelar konferensi pers yang menyatakan bahwa Menteri ESDM Arcandra Tahar diberhentikan.
Menyikapi pertanyaan-pertanyaan publik terkait dengan status kewarganegaraan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Saudara Archandra Thar.
Setelah memperoleh informasi dari berbagai sumber.
Presiden memutuskan untuk.
Memberhentikan dengan hormat.
Saudara Archandra Thahar.
Dari posisinya sebagai Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Saudara Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman.
Sebagai pelaksana tugas wewenang dan tanggung jawab Menteri ESDM.
Sampai dengan diangkatnya Menteri ESDM definitif.
Kembali kami informasikan bahwa Menteri ESDM Archandra Tahar resmi diberhentikan oleh Presiden Joko Widodo. Beberapa waktu lalu sudah digelar konferensi pers atau jumpa pers yang diwakili oleh Menteri Sekretaris Negara yaitu Pratikno di Istana Negara.
Dan juga sudah diumumkan bahwa untuk sementara.
Luhut Binsar Panjaitan, Menko Bidang Kemaritiman, akan menjabat sebagai PLT untuk menggantikan Archandra Tahar.
Sambil menunggu keputusan siapakah selanjutnya yang akan mengisi pos atau posisi sebagai Menteri ESDM yang baru.
Dan keputusan pergantian atau pemberhentian resmi ini resmi disampaikan malam hari ini, diputuskan malam hari ini dan efektif ini akan berlaku pada besok pagi.